Benar. Kalau omongan Boy itu salah. Ya, udah aku anterin kamu pulang.
Devara, apa Devara bawa mobil? Bawa ini kebetulan mobilnya. Oh iya, oh iya.
Tulisan puh. Oke, kalau begitu hati-hati di jalannya. Dan terima kasih sudah berkenan menemani.
Nikah. Kalau nikah itu kan pakai modal.
Kagak usah mikirin modal. Ayo duitnya masih banyak. Tuh lihat kontrakan ayah.
Segambreng-gambreng. Udah lu kagak usah mikirin apa-apa ya, biar ayah yang.
Modalin. Iya deh. Iya, gitu dong. Bagas, Jadiin udah. PJ dong, pajak jadian. Traktir kek.
Tenang, udah, ayang traktir, udah beli. Bang, pesen semuanya nih dibagiin ya.
Lu ganggu aja lu ah. Iya, doain aja ya, biar cepet jadi.
Amin, amin, amin, amin. Pasti, Pok. Pok. Jangan panggil empok dong, kan kita udah jadian. Panggil aja Aye Neng biar romantis.

Saya buru-buru nih, mau ngeliat pertandingan Panco.

oh bagus dong kalau gitu saya ikut ya
oh bagus dong kalau gitu saya ikut ya jangan disonok banyak laki laki semua ntar

Kebanyakan laki-laki semua. Ntar kalau Neng digodain orang pergi.

kalau yang di goden tak gimana ah baiklah bang baru aja jadian udah ketakutan aja

Aja kalau ayah mau digodain orang, abang bisa.
Terserah Neng aja deh, enaknya bagaimana.
Yaudah, Neng. Sekarang Neng pulang ya.
Saya anterin ke dalam mobilnya. Ya.
Jangan lupa ya, ingetin wajah ayah yang caem ini ya.
Jangan macem-macem ya di sana ya.
Awas lo ya kalau sampai ketemu emaknya Meli lagi ya.
Nih Bang, iya tenang aja, ayo bayarin.
Mana lagi nih orang?
Belum datang kali, Lex?
Dari tadi gue belum lihat mobilnya.
Dia bilangnya di sini.
tidak ada lagi
tidak ada lagi
tidak ada lagi
tidak ada lagi
tidak ada lagi
Itu dia.
tidak ada lagi
Tenang aja, Alex.
Master remnya udah gue bongkar.
Lihat aja, ntar di tengah jalan gue yakin pasti habis.
Dan satu lagi.
Gue yakin remnya pasti blong.
Biar tau rasa tuh orang tua.
Gue bilang ke lo, lo ngerjain mobilnya, lo bikin mogok.
Bukannya lu nyelakain kayak gitu.
Yang lu ngelakuin itu bisa bikin kita berurusan dengan polisi.
Mobil udah gak bisa dibenerin, Lex.
Aku yakin banget.
Haikal itu pasti disuruh sama Boy.
Masa sih Haikal disuruh sama Boy?
Gue gak mungkin kasih tau Kinar.
Kalau gue udah ngancem Boy.
Terus ya maksudnya apa alasan si Boy nyuruh Haikal sama temen-temennya ngajar kamu?
Lagian setahu aku Boy bukan.
Kayak gitu orangnya.
Mungkin aja Boy gak suka ngeliat aku pacaran sama kamu.
Ya, tapi setahu aku Boy orangnya bukan kayak gitu kali.
Yaudah kalau kamu gak percaya sama aku.
Biar aku pulang sendiri aja.
Jangan ngambek kayak gitu dong.
Yaudah, aku akan buktiin kalau omongan kamu itu benar.
Udah aku anterin kamu pulang. Ya, hati-hati.
Devara, apa Devara bawa mobil?
Bawa ini kebetulan mobilnya.
Oh iya, ada tulisan puh.
Oke, kalau begitu hati-hati di jalannya. Iya.
Terima kasih sudah berkenan menemani saya dan Reva untuk makan malam.
Makasih banyak ya, Tante Farah.
Semoga kita bisa sering-sering ketemu.
Kalian juga hati-hati di jalan.
Ada punya.
Tante jangan cemberut dong, Tante.
Jangan cemberut ya, Tante ya.
Lagian kamu jahat banget sih, Sin.
Tante tuh paling cantik sedunia.
Abis itu tante paling baik.
Tante, lagian juga tante namanya nolongin orang loh, Tante.
Eh, BTW makasih ya udah mau diajak ngopi bareng.
Udah jam segini juga.
Kamu telat juga datangnya.
Yaudah pulang yuk.
Aku juga mau pulang.
Ya.
Apa lo gak takut dengan apa
Gue juga tahu apa yang gue udah lakuin.
Gue bukan bodoh.
Sebenarnya lo ngelakuin ini.
Itu karena perintah Adriana.
Atau karena lo masih dendam sama Reva?
Karena dulu cinta lo pernah ditolak sama dia sih.
Lu dengerin gue baik-baik ya.
Jangan pernah sebut.
Reva nolak gue.
Ini semua gara-gara Boy.
Karena Boy udah ngeracuni otaknya Reva.
Udah ngeracunin hatinya Reva.
Cintanya Boy itu bullshit.
Gue cuma pikir sekarang.
Lo jadi demen sama Adriana.
Adriana memang cantik.
Gue cuma manfaatin dia.
Karena cuma Adriana yang tahu.
Info keberadaan.
Boy.
dan info kegiatan boy
jadi gue ga mau
Boy.
Karena Adriana memantau Reva dan Boy.
Gue gak ada hubungan apa pun sama dia.
Gue cuma manfaatin.
Yang gue pusing ini.
Kalau itu bisa jadi kriminal.
Kayak kamu deh. Marahin.